Juga jadi sorotan, saudara, sudah 4 bulan banjir merendam SD Negeri 134 di Desa Dusun Mudo.
Kecamatan Taman Rajo, Kabupaten Muaro Jambi.
Meski belajar di tengah kelas yang terendam banjir, namun tidak menyurutkan semangat siswa untuk menimba ilmu.
Banjir yang merendam SD Negeri 134 Desa Dusun Mudo,
Kecamatan Taman Rajo, Kabupaten Muaro Jambi, sudah berlangsung selama 4 bulan.
Namun, hingga kini belum ada perhatian dari pemerintah setempat.
Siswa kelas 1 sampai kelas 3 memang diliburkan sampai banjir surut.
Namun, siswa kelas 4 sampai kelas 6 tetap belajar seperti biasa lantaran sudah mendekati ujian.
Mau tak mau, siswa terpaksa belajar di tengah genangan banjir.
Akses yang terputus akibat banjir juga membuat para murid dan guru harus mendayung perahu sendiri untuk berangkat ke sekolah.
Selama 3 bulan ini kami menggunakan.
Terus harapannya apa ke pemerintah? Harapan pemerintah minta ditinggiin sekolahnya biar
Para guru dan siswa berharap adanya bantuan dari pemerintah Kabupaten Muaro Jambi untuk meninggikan bangunan sekolah.
Agar ruangan kelas mereka tidak terendam banjir.
Sekolah ini memang kerap langganan banjir.
Namun banjir kali ini dinilai lebih parah dibanding tahun lalu.
Ya, maksud kami selaku pendidik.
Kalau ada misalnya perehapan atau bangunan baru.
Karena kondisi banjir ini hampir setiap tahun.
Jadi pondasi atau bisa ditinggikan.
Jadi minta ditinggikan, Pak ya?
Selain merendam sekolah, banjir juga merendam ratusan rumah warga.
Di Desa Dusun Mudo, Kecamatan Taman Rajo, Kabupaten